Pada hari jadinya yang ke-77, 9 April nanti, TNI Angkatan Udara akan menggelar upacara peringatan secara besar-besaran.
Puluhan pesawat dan ribuan prajurit dikerahkan dalam peringatan kali ini.
Setelah 3 tahun lebih tidak merayakan hari jadinya secara besar-besaran karena alasan pandemi COVID-19,
Di peringatan ulang tahun yang ke-77 kali ini, TNI Angkatan Udara akan menggelarnya secara besar-besaran dan secara semarak.
Total ada 89 pesawat berbagai jenis yang dikerahkan.
Serta lebih dari 3.600 personel yang dikerahkan dalam upacara peringatan Hari TNI Angkatan Udara yang jatuh pada tanggal 9 April nanti.
Berbagai atraksi udara dan darat akan digelar dalam perayaan ulang tahun TNI Angkatan Udara kali ini.
Dan kali ini sedang berlangsung gladi bersih untuk merayakan ulang tahun TNI Angkatan Udara ke-77 pada 9 April nanti.
Gladi bersih dimulai dengan upacara peringatan.
Nantinya yang bertindak sebagai inspektur upacara adalah Panglima TNI.
Kemudian dilanjutkan dengan atraksi marching band serta defile pasukan upacara.
Atraksi terjun payung oleh 77 penerjun menandakan dimulainya demo udara.
Diikuti dengan terbang lintas berbagai jenis pesawat milik TNI AU.
TNI AU juga menggelar simulasi dogfight atau tarung udara jarak dekat antara satu pesawat F-16 melawan dua pesawat T-50.
Serta simulasi pembebasan sandera dan keahlian menembak oleh Satuan Anti Teror Bravo 90.
Selain itu digelar juga simulasi SAR tempur.
Dua helikopter TNI AU serta pasukan gerak cepat disimulasikan menolong pilot yang jatuh di daerah musuh.
Atraksi ditutup dengan aksi tim aerobatik Jupiter dan Pegasus Dynamic.
Kepala Staf TNI AU mengatakan simulasi-simulasi ini dilakukan untuk menunjukkan kekuatan pasukan TNI Angkatan Udara.
Memang tujuan upacara ini adalah salah satu bentuk dari pertanggungjawaban TNI AU kepada rakyat dan bangsa Indonesia.
Terkait dengan kesiapan pesawat, itu tidak benar bahwa kami menjaga kesiapan pesawat sesuai yang direncanakan.
Memang beberapa waktu yang lalu ada sedikit kendala dan kendalanya ini merupakan masalah di dunia setelah ada pandemi, di mana supply and chain semua terganggu.
Tetapi kami dapat mengatasinya dan kami ingin memperlihatkan kepada rakyat Indonesia bahwa TNI Angkatan Udara.
Selalu siap untuk mempertahankan kedaulatan udara.
Puncak perayaan Hari Jadi TNI AU akan digelar pada Minggu 9 April.
Masyarakat umum juga diperbolehkan menonton langsung ke Lanud Halim Perdana Kusuma, Jakarta.
Iwan Hermawan, Dwi Ari, Jakarta.